Kita beralih ke informasi lain.
Menko Polhukam Mahfud MD menegaskan.
Pemerintah Indonesia telah menyiapkan.
Strategi untuk menangkal masuknya.
WNI yang bergabung dengan ISIS.
Yang masuk melalui jalur ilegal.
Pemerintah akan menangkap WNI ex anggota ISIS itu.
Jika kedapatan masuk melalui jalur tersebut.
Temuan yang ada yakni para WNI
Anggota ISIS yang telah mengaku.
Membakar paspor, tetapi masih.
Memiliki paspor. Lalu mereka
Masuk ke Indonesia melalui negara.
Bebas visa. Sejumlah langkah.
Telah disiapkan untuk mengantisipasi hal tersebut.
Namun Mahfud enggan menjabarkan.
Langkah antisipasi yang dimaksud.
Pemerintah menyatakan akan memastikan data.
Valid, jumlah dan identitas orang.
Yang terlibat terorisme seperti.
Bergabung dengan ISIS termasuk.
Anak-anak. Pemerintah Indonesia telah
Memutuskan tidak memulangkan.
WNI ex anggota ISIS yang berada.
Di luar negeri seperti Suriah dan Turki.
Meski begitu, pemerintah akan mempertimbangkan.
Kepulangan anak-anak WNI
Anggota ISIS yang berusia kurang dari 10 tahun.
Keputusan rapat kemarin tuh banyak itu berlembar-lembar, tapi yang kita sampaikan hanya intinya. Satu, kita melindungi 267 juta rakyat Indonesia. Yang kedua, tidak akan memulangkan FTF ya, istilahnya FTF ya. Jangan bilang orang terjebak, kalau orang terjebak itu belum tentu FTF. FTF yang menjadi fighter, menjadi
Kombatan menjadi teroris. Lalu yang ketiga, memvalidasi data. Gitu aja yang disampaikan ke Anda semua.